Rumah papih kamu adalah monumen perjuangan.
Seorang lelaki yang miskin.
Tidak cukup tinggi sekolahnya.
Tapi punya kemauan yang kuat untuk belajar.
Dia bekerja keras. Bukan.
Masa cuma
ngepet itu susah bos

Selamat datang di kantor pusat dan kampus Academy of Copet.
Keuntungan dari jualan kerudung gak banyak.
Jadi, kamu jualan kerudungnya harus banyak.
Ada apa, Kak?
Masih, di Belitung, deket taman musik.
Jangan pergi dulu, saya ke sana sekarang.
Kok bisa ada di kakak?
Saya barusan dari rumah keluarga Kang Bahar.
Gimana kabar keluarga anak-anak Kang Bahar?
Semua kabarnya baik.
Kinanti ada di Jakarta.
Katanya kabarnya baik juga.
Kenapa nggak pernah muncul?
Saya sibuk kerja.
Gimana soal rencana kamu balas dendam ke Gobang?
Saya sudah mikir lagi.
Masa depan saya lebih penting dari masa lalu saya.
Saya nggak mau mikir lagi soal.
Terminal atau dendam sama Gobang.
Gak mau mikir lagi.
Atau terlalu pengecut buat balas dendam?
Terserah kamu mau ngomong apa.
Kamu nggak perlu tahu urusan saya.
Urus aja si Jenggo.
Dia udah makan siang apa belum?
Saya juga belum.
Sana kamu makan siang bareng aja sama si Jenggo.
Ini dorongannya, Kang.
Gimana kabarnya temen?
Murad sama Firman Sahfitra.
Semua kena masalah.
Saya tahu ini karena siapa.
Dia masih punya ambisi buat berkuasa.
Terus kita harus gimana?
Saya sudah konsultasi sama Kang Bagja.
Semua masih keluarga kita.
Tapi bisnis mereka bukan urusan kita.
Kita sudah nggak di sana.
Ini dompet kamu.
Kok bisa ada di kamu?
Sebetulnya bukan dicopet.
Tapi jatuh di angkot.
Gimana bisa ada di kamu?
Pokoknya yang penting dompetnya udah kembali.
Mudah-mudahan isinya masih utuh.
Ini buat Akang bawa pulang.
Mudah mudahan usaha kamu makin maju.
Kalau tokonya yang maju.
Nanti diseruduk mobil truk.
Iya, Kang, terima kasih.

Yuk.
apa kabar mak
ayo masuk masuk masuk
Mau nyobain kue balok si Komar?
Nggak biasanya kamu ke sini.
Ada kue balok dari si Komar.
Kinasi bukan gak mau ke sini.
Kamu di Jakarta.
Kalau ke Bandung.
Paling cuma 1 atau 2 hari.
Itu pun harus ke sana.
Cuma karena merasa.
Ada kabar yang gak biasa.
Ada kemungkinan mau pindah ke Bandung.
Mamang seneng dengernya.
Kalau Mamang boleh tahu.
Keputusan kita tinggal di Jakarta.
Karena kerjaan saya, Mang.
Sekarang saya bisa kerja di Bandung.
Bisa kerja di rumah sakit yang ada di Bandung.
Atau bisa buka praktek sendiri.
Sekalian biar ada yang tetap ngurusin rumah peninggalan papih.
Kan ada Kirani.
Kirani yang balik ke Jakarta.
Kesian kalau dia di sini.
Cuma seminggu sekali ketemu sama suaminya.
gak ada apa apa
itu apa sih
Apa sih?
Rumah papih kamu adalah monumen perjuangan seorang lelaki yang miskin.
Tidak cukup tinggi sekolahnya, tapi punya kemauan yang kuat untuk belajar.
Dia bekerja keras, bukan demi kekayaan, tapi demi memenuhi kewajibannya sebagai kepala rumah tangga.
Lelaki yang memenuhi tanggung jawabnya sebagai suami dan membesarkan anak-anaknya dengan penuh cinta.
Di rumah itu dia menghembuskan nafas terakhir.
Setelah dia menyadari semua kesalahan di masa lalu dan memperbaikinya.
Lelaki yang tidak terlena oleh kekuasaan.
Karena papih kamu lebih memuliakan kebenaran.
Garut, Garut, Garut.
Katanya ada urusan keluarga.
Saya pergi dulu.